Lama banget sih? Nanti.
Kan biasanya kamu yang lama.
Ya udah kalau gitu gantian juga deh.
Kan biasanya kamu yang ngambek. Sekarang giliran aku.
Enggak, Mas Pur, makasih, deket kok.
Emang mau ke mana?
Mau ke kaki lima beli sarapan.
Kalau Bang Harun butuh ojek nggak ya?
Bang Harun lagi gak ke mana mana.
Baru datang.
Iya, baru sampai.
Oh, pantesan masih kelihatan ngantuk.
Iya, soalnya semalaman di jalan.
Terus aku nggak bisa tidur nyenyak kalau naik bis.
Oh, yaudah kalau gitu saya bikinin teh ya.
Diminum dulu tehnya.
Aku mau ngambil kunci.
Oh, beres, tenang.
Harusnya aku pulang besok.
Iya, tapi aku harus pulang sekarang.
Soalnya nanti siang ada undangan.
Ini Mbak ketopraknya.
Makasih ya, Bang.
Kue HP-nya enggak, Pok?
Enggak, udah ketoprak, Bang.
Aku pulang dulu ya.
Bang Salim berapa teh sama pisangnya?
Kagak usah bayar.
Makasih ya, Bang Salim.
Tadi katanya nggak mangkal.
Abang udah mau berangkat.
Abang mau dibikinin kopi?
Ya kagak apa-apa, lagi nggak pengen aja.
Ada di belakang.
Kenapa? Abang mau pamitan?
Ntar disindir-sindir lagi soal kemarin.
Banyak juga ya orang yang lewat sini.
Iya dong Om, kan deket. Jadi nggak usah naik ojek lagi.
Kok lu belum berangkat-berangkat?
Cie, kepo ya.
Udah berangkat, Mak.
Tadi Bang Ojak buru-buru, Mak.
Buru-buru nunggu apaan?
Bilang aja kagak mau disindir sama emak.
Kok lama banget sih?
Kan biasanya kamu yang lama.
Ya udah kalau gitu gantian juga deh.
Kan biasanya kamu yang ngambek. Sekarang giliran aku.
Hari ini belum ada pesanan kue, Mak.
Iya, kalau nggak ada pesanan kue berarti Mbak Yanti nggak perlu ke sini.
Yanti mah tetep ke sini.
Kan Mama suruh ke pasar belanja bahan bahan buat bikin kue.
Kenapa lu cengar-cengir?
Semenjak lu tinggal sama mertua lu, lu jadi sering ngopi di warung gua.
Kalau gua kagak boleh ngopi di sini, gua ngopi tempat lain nih.
Ya lajak begitu doang pakai marah.
Bapak mau nelpon siapa, Pak?
Haji Murod, dia ada di rumah nggak?
Bapak mah mentang-mentang banyak pulsa, nelepon terus.
Kan lagi banyak pulsa. Ada di rumah nggak?
Saya sekarang ke rumah ya.
Tis, Bapak ke rumah Haji Murad dulu ya.
Bang.
saya sudah pulang
tidak ada apa apa
saya sudah pulang
Tadi pagi si Ani datang kemari ngambil kunci kontrakan.
Ya udah pulang, Jak. Mestinya sih dia pulangnya besok.
Tapi katanya ada undangan.
Oh iya, kata si Ani dia mau pergi ke undangan.
Tapi dia kagak tahu mau pergi sama siapa.
Menurut lo, kalau gue yang nemenin tuh gimana?
Ya mana gue tahu. Lo tanya sama si Ani, mau nggak ditemenin sama lu?
ya jadi satu
nah mah kayaknya bronuniversal